Kamis dini hari 15 Desember, warga Sukaraja Kabupaten Bogor, Jawa Barat geger.
Setelah menemukan mayat perempuan yang tertutup kain di bahu Jalan Raya Bogor.
Selain penuh luka, korban juga ditemukan dalam kondisi pakaian nyaris terbuka.
Setelah mendapat laporan, polisi melakukan olah tempat kejadian perkara pada Jumat sore 16 Desember.
Hasil identifikasi sementara menunjukkan korban yang berinisial VS berusia 28 tahun.
Dan menurut keterangan keluarga, korban sebelumnya berangkat kerja pada Rabu pagi dan tidak kunjung pulang.
Berselang 2 pekan, polisi berhasil mengungkap kasus ini.
Tersangka pelakunya adalah sopir angkot yang ditumpangi oleh korban.
Senin sore polisi memperlihatkan tersangka AS di kantor Polres Bogor setelah ditangkap di rumahnya.
Kepala Polres Bogor AKBP Imanudin menyebut peristiwa itu terjadi ketika korban berinisial VS pulang bekerja.
Lalu naik angkot yang dikemudikan oleh tersangka untuk pulang dari kawasan Kedung Halang menuju Cibinong.
Dalam perjalanan, sang sopir justru berusaha memperkosa dan merampas harta, tetapi korban melawan.
Hingga akhirnya tersangka menikam korban bertubi-tubi.
Di malam hari korban.
Pulang kerja, kemudian menaiki angkot.
Dan di dalam angkot tersebut hanya sendirian antara korban dengan pelaku, dan di tempat kejadian perkara kemudian si pelaku mencoba untuk melakukan pemerkosaan terhadap korban, namun korban melawan. Musuh dalam kain atau bukan.
Selain menangkap tersangka pelaku tunggal, polisi juga menyita barang bukti berupa satu unit angkot.
Sebilah pisau, ponsel, dan perhiasan milik korban.
Sementara akibat perbuatannya, tersangka dijerat dengan pasal berlapis.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati atau penjara seumur hidup. Muhammad Juanda, Bogor.